Aksi hadang dan tangis histeris warga warnai eksekusi lahan di kawasan Pulosari, Gunung Sari, Surabaya, Selasa siang.
Warga menolak dieksekusi karena mengklaim lahan masih dalam sengketa dan warga belum menerima ganti rugi.
Saya tidak mau, Bu. Saya mau tidur di mana, Bu?
Tangis histeris salah satu warga ini mewarnai proses eksekusi lahan yang dilaksanakan petugas Pengadilan Negeri Surabaya Selasa siang.
Sementara sejumlah warga lain yang menempati lahan sengketa berupaya memblokade jalan agar proses eksekusi dengan membongkar paksa bangunan mereka gagal.
Namun petugas pengadilan yang dikawal ratusan polisi.
Dari Polrestabes Surabaya tetap menjalankan proses eksekusi lahan dengan 354 bangunan yang dihuni 300 kepala keluarga di dalamnya.
Ketegangan ini terjadi saat petugas akan mengeksekusi lahan seluas 65.000 meter persegi lebih di kawasan Pulosari, Gunung Sari, Surabaya.
Warga menolak lahan mereka dieksekusi karena menganggap lahan tersebut masih dalam sengketa dan warga belum mendapatkan uang ganti rugi sepeser pun.
Belum dapat ganti rugi.
Belum dapat ini.
Peser pun nggak dapat.
Satu rupiah pun nggak dapat.
Tanah bukan milik Patra Jasa.
Kenapa rumah yang berdiri di atasnya digusur?
Diminta suratnya oleh kami tadi tidak bisa menunjukkan surat kepemilikan.
Eksekusi ini sendiri dilakukan karena sudah memiliki kekuatan hukum.
Tetap dari Pengadilan Negeri Surabaya, yaitu berdasarkan surat keputusan sengketa tanah yang dimenangkan PT Patra Jasa selaku pemohon eksekusi.
Jadi objek lahan yang dieksekusi berdasarkan putusan pengadilan.
Yakni seluas 65.533 meter persegi.
Berdasarkan putusan Pengadilan Negeri Surabaya nomor 333 tahun 2013 yang telah berkekuatan hukum tetap.
Rencananya setelah dilakukan eksekusi, lahan seluas 65.000 meter persegi ini akan dijadikan area perluasan lahan sewa.
Wahyu Pratama, Surabaya.